Di Kabupaten Madiun, seorang nenek berusia 80 tahun jatuh ke dalam sumur.
Proses evakuasi berlangsung dramatis untuk membawa nenek keluar dari sumur sedalam 30 meter.
Warga Dusun Sukorejo, Kecamatan Dolopo, Kabupaten Madiun,
Dikejutkan dengan kabar jatuhnya seorang nenek ke dalam sumur di samping rumahnya.
Petugas gabungan bersama sukarelawan langsung menuju lokasi dan melakukan evakuasi.
Proses evakuasi berlangsung dramatis karena korban berada di kedalaman sumur sekitar 30 meter.
Petugas harus masuk ke dalam sumur dengan peralatan lengkap serta tabung oksigen.
Korban akhirnya dapat dikeluarkan dari sumur dengan kondisi meninggal dunia.
Menurut pihak keluarga, korban berusia 80 tahun itu sudah pikun.
Jadi gini, korban ini kan atas nama Mbah Sisum, usia sekitar 80, kondisi psikis sudah pikun.
Keluarga menyadari Mbah Sisum tidak ada dicari sekitar jam 4 pagi.
Ketika dicari, ternyata di sumur itu, biasanya sumur itu kan ditutup.
Ternyata tutup sudah dipindah, tutup sumur sudah dipindah.
Jenazah korban langsung menjalani visum oleh tim Inafis Polres Madiun.
Pihak keluarga telah menerima kepergian korban dan akan segera memakamkan korban.